Kan bioskop. Kita masuk dulu yuk.
Eh, jangan, jangan. Emangnya kamu nggak pernah dengar ya?
Cerita tentang bioskop ini.
Cerita apaan sih?
Nih ya, katanya orang-orang bioskop ini tuh serem.
Istirahat, istirahat. Kakek, kerja yang lain.
Aku tidak akan mengeluarkan kalian dari sini sampai kapan pun.
Ayo kerja lagi.
Batu-batu itu ada emasku.
Genteng! Genteng!
Kenapa mereka di dalam?
Susah amat matinya.
Jauh-jauh sebelum ada yang lihat.
Wah, masih banyak. Ambil ah. Bagi dikit dong. Balikin, balikin, balikin. Amin, balikin.
Orang-orang, bioskop ini tuh serem. Masa?

Tidak ada apa-apa.